Ketek gue ke mana-mana nih. Iya.
Mana-mana banget. Mana warnanya kayak tahun 70-an. Enggak. Ini Paling jago nyeting motor. Coba. Oh tidak, saya mah tidak bisa. Shut up kamu, shut up. Yaudah deh, kalau nggak bisa kita cabut dulu yuk.
Ray, sukses ya.
Tapi Ray, aku sih pengennya kamu tetap ikutan.
Secara aku bakalan bangga banget bisa satu track sama kamu.
Secara kamu udah punya nama besar.
Doain aja ya, semoga Abah ngizinin.
Yaudah deh, kita pamit dulu ya.
Oke, Neng. Sukses ya. Neng.
Anak-anak yang suka melawan orang tua itu tidak baik, tidak benar.
Pada zaman Abah kalau ngelawan orang tua udah pada jadi batu.
Kali di jalan naik motor jadi batu.
Bah, zaman dulu mah.
Abah mau balapan motor seselumputan.
Kan biar tidak dicarekan.
Itu sama aja kayak ngebohongin orang tua.
Kalau misalkan sekarang Neng ngumpet-ngumpet gitu berarti Neng kayak ngebohongin Abah dong.
Iya, Neng, benar, benar.
Belum apa-apa udah ketularan sama anak-anak yang suka ngelawan orang tua.
Namanya teh.
Lagi bete nih.
Bingung liburan mau ke mana.
Nih, gue rencananya hari ini mau ke butik.
Terus juga gue pengen nyari baju ditemenin sama Megan sama Cindy juga.
Lo ikut aja udah daripada gak ada kerjaan.
Ke butik gak salah.
Gue kira lo mau minta antar ke bengkel buat ngorek motor.
Ya gue tau sih emang image gue tuh pasti gak jauh-jauh dari motor.
Cuma kali ini tuh gue lagi bener-bener butuh banget gaun.
Soalnya nih, gue itu nanti mau dinner bareng Boy, bareng papa mamanya Boy juga.
Jadi gue maunya kelihatan kayak ya beda gitu.
Ih, seneng banget gue dengernya.
So sweet ya si Boy.
Lagian gue juga lagi suntuk nih di rumah.
Yaudah kalau gitu kita ketemuan di rumah Cindy aja ya.
Ini Megan juga udah datang, oke?
Kalau Meli kayaknya dia langsung nyusul sana deh.
Yaudah, ketemu sana ya.
Yaudah, gue tunggu ya. Dadah.
Gue ganti baju dulu ya.
Gak enak nih gue kaosan doang, ntar gue jelong dong mau ke mall.
Cindy tega juga kita gak dikasih snack ya.
Bah, kita ya proyek variasi motor, Bah.
Neng mau minta izin ya, Neng mau nganterin Reva ke butik sekalian jalan-jalan.
Tidak pergi sama si Kemot kan?
Ih, Abah kan Neng tadi udah bilang.
Neng mau nganter Reva ke butik belanja sekalian jalan-jalan.
Makanya Abah kalau jadi orang ini jangan suka ngebohong.
Jadi bawaannya ke orang lain itu curiga gitu.
Kalau orang lain tuh pasti bohong.
Kitu tah karasana teh.
Jiga digebug. Aduh.
Cenah gitu tah.
Mendingan digebugin sekalian dong.
Maksudnya si Neng ada urusan, Bah.
Suka gandeng saja kamu.
Neng mau minta beliin baju di bu.
Eta teh kiasan.
Kirain minta salim.
Sabar teh.
Emang butuh berapa duit?
Sok ieu lah.
Abah, uang segini cukup buat beli apa?
Buat beli baju di kaki lima.
Jangan beli di butik.
Beli kaki lima tuh.
Lebih murah, Neng.
Pego cekap atuh.
Ah, kaki lima memangnya di Cimol.
Neng butuh sabaraha?
250.
300 tah sok.
300 lah.
Ya, minimal 1 juta.
Waduh.
Abah tidak punya uang.
Ya udah deh.
400, Neng.
Gak jadi aja deh.
Kamu punya duit nggak, Ra?
Saya euy.
Bah, aya tilu.

Jang tabungan.
Udah, Abah.
Lagian tadi Neng cuma bercanda kok.
Lagian ngapain sih Abah beli baju semahal itu?
Ya kesian atuh Neng.
Nanti kalau teman-teman Neng pada belanja, Neng sendirian yang tidak, Abah jadi sedih.
Jangan atuh, Neng.
Lagian kalau emang Neng butuh, Neng mau, Neng bisa beli sendiri kok.
Kan Neng selama ini kalau balapan uangnya Neng tabungin.
Yaudah kalau gitu Neng pamit ya.

Wah, cocok nih sama lo.
Masa ketek gue ke mana-mana nih. Iya sih, ketek lo ke mana-mana banget. Mana warnanya kayak tahun 70-an. Enggak. Nih diganti. Coba ini. Kayak mama ya. Coba, coba, ambil buruan. Coba, coba. Ganti, ganti, ganti. Buruan, buruan, buruan, buruan, buruan, buruan. Sumpah deh, warna muntah. Eh, pilih lagi, pilih lagi, pilih lagi. Ah, coba, coba, coba.
Ini lebih dewasa biar bapaknya terus, wow, Reva, cewek dewasa banget.
Gitu loh. Iya, bener. Gitu. Coba lihat. Gimana? Aduh, kok lo kayak korden sih? Iya. Iya.
Aneh banget. Aduh, udah pakai ini. Coba coba coba ini.
Ini kayak mantap nih. Lo kayak mau Lebaran deh. Pakai kepanjangan gitu ya. Iya, tinggal pakai manset sama
Bagus sih, cuma kurang ah.
Girls, ini udah ya, aduh, gue udah capek banget nih bolak-balik ganti dari tadi. Kayak susah.
Banget ya jadi cewek feminim. Hidup gue tuh kayak kerasa berat banget. Jadi gimana nih, udah oke banget.
ini bagus ini bagus ini bagus
Yaudah, yaudah. Kalau gitu sekarang kita pulang.
Gue udah capek banget nih.
Masih ada yang kurang.
Megan. Buset lah. Sepatu. Sepatu. Ambil, ambil, ambil, ambil, ambil. Cakep yang itu. Lucu kan, Re? Megan, ini.
Ini sepatu apa?